Halo, selamat petang. Anda menyaksikan program spesial Bersatu Indonesia merayakan Hari Kemerdekaan Indonesia ke-73.
Kami ajak Anda memantau keseruan Dirgahayu Republik Indonesia tercinta di media sosial dan dunia maya.
Selama 30 menit ke depan Anda bersama saya Prasidya Puspa dan langsung saja kami ajak Anda untuk melihat prosesi pengembalian Sang Merah Putih ke Monumen Nasional Jakarta.
Kita lihat tema adat masih mewarnai peringatan hari ulang tahun ke-73 Republik Indonesia ya.
Kereta Kencana sudah bergerak menuju ke arah Monas dan upacara penurunan bendera tadi sudah dimulai.
Sudah dilaksanakan begitu pukul 5 sore, dipimpin langsung oleh Presiden Joko Widodo selaku inspektur upacara.
Dan Sang Merah Putih diantar bersama dengan anggota Paskibraka.
Komandan upacara dapat membubarkan pasukannya.
Para komandan pasukan, sesuaikan dengan rencana. Kerjakan! Iya, tim yang bertugas sore ini, kalau tadi pagi ada tim
Ya, dengan ditutupnya pagar istana tadi, ini menandai bahwa seluruh parade untuk kirap mengembalikan sang merah putih.
Dan juga naskah proklamasi ke Monas sudah berjalan semua ke arah Monas.
Diiringi dengan dentuman musik yang begitu megah. Tadi juga ada kereta kencana, ada anggota Paspampres yang mengenakan busana prajurit dan pasukan berkuda.
Bendera pusaka tadi juga dikawal oleh pasukan pengibar bendera pusaka atau Paskibraka.
Dan waktu itu dibawa atau sebelumnya dibawa oleh mantan pengibar bendera pusaka tahun 2017.
Dan dikembalikan atau dibawa saat ini oleh.
Paskibraka tahun ini.
Kirap Kereta Kencana Ki Jagakarsa yang khusus dibawa dari Purwakarta sudah dilakukan sejak tahun 2016 lalu.
Dan kini kereta kencana itu terpakai kembali untuk melakukan kirap bendera pusaka dari Monas menuju Istana Merdeka, Jakarta dan sebaliknya.
Bendera pusaka itu sendiri tadi dikawal oleh pasukan pengibar bendera pusaka Paskibraka tahun 2017.
Dan saat di Istana Merdeka.
Bendera itu diserahkan ke Paskibraka 2000.
Paradenya sangat megah dengan dentuman musik.
Sekarang kita lihat.
Parade masih berjalan.
sudah memasuki halaman atau wilayah monas

perjalanan ke halaman atau wilayah monas
perjalanan ke halaman atau wilayah monas
perjalanan ke halaman atau wilayah monas
Dan program spesial Indonesia Bersatu masih akan segera kembali usai kumandang azan maghrib berikut ini.
Karta, ini pembawa baki dari Paskibraka.
Sudah membawa bendera Sang Merah Putih kembali ke tempatnya semula untuk disimpan bersama dengan naskah proklamasi.
Upacara penurunan bendera merah putih dan pengembalian sang merah putih ke Monas.
Ini menjadi akhir dari rangkaian peringatan kemerdekaan Republik Indonesia.
Yang berlangsung khidmat.
Sudah keluar dari kereta kencana, ini artinya bersiap untuk kembali memasuki.
Monumen Nasional Jakarta.
Masyarakat Jakarta khususnya begitu antusias melihatnya.
Ingin mengabadikan seperti apa pengembalian atau prosesi pengembalian Sang Merah Putih.
Yang menjadi rangkaian upacara peringatan kemerdekaan Republik Indonesia ke-73. Ramai sekali memenuhi wilayah Monas. Iya. Belok kiri. Jalan.
menjadi rangkaian upacara peringatan kemerdekaan republik indonesia ke tujuh puluh tiga
Belok kanan. Jalan.
Begitu sakral, saat ini bendera Sang Merah Putih dan naskah proklamasi sudah kembali memasuki Monas, Jakarta.
Setelah dikembalikan tadi oleh anggota Paskibraka 2018, anggota Purna Paskibraka 2017 membawa kembali dua benda bersejarah yang akan disimpan untuk nanti digunakan kembali di tahun
Andi.
Gerak!
Bendera dan juga naskah proklamasi.
Disimpan di tempat khusus.
Bendera pusaka Sang Merah Putih di sebuah kotak kaca anti peluru di Monas di ruang kemerdekaan.
Bendera yang dijahit oleh Ibu Negara pertama, Fatmawati, dipindahkan dari Istana Merdeka menuju ke Monas, Jakarta.
Bahkan tempat penyimpanan bendera pusaka ini dijaga selama 24 jam oleh TNI dan Polri.
Ada pengamanan yang begitu ketat karena keberadaan bendera pusaka melambangkan kedaulatan dan kemerdekaan bangsa Indonesia.
Jadi di ruang kemerdekaan ini.
Ada pengukur suhunya selain dengan lemari penyimpanan atau kotak kaca penyimpanan anti peluru.
Ada pengukur suhu agar kelembaban ini terjaga dan juga tetap baik.
Dan berikut adalah pengembalian naskah proklamasi.
Meskipun masyarakat Jakarta khususnya tadi tidak bisa menyaksikan upacara penurunan atau penarikan bendera merah putih di Istana Merdeka, tapi saat ini mereka bisa menjadi saksi.